Jadi karena ucapan Mas Nino, Mama menangis.
Karena ucapan Mas Nino, Mama kembali ragu.
Ya Allah, kapan sih kebenaran ini akan terbukti?
Ini sangat menyakitkan.
Saat orang yang aku sayangi meragukan kebenaranku.
Dan aku tetap dalam posisi yang gak bisa memberikan bukti.
Mama duduk dulu ya.
Mama tenangin diri dulu.
Mama tenang ya.
Coba cerita sama aku.
Mama kenapa? Cerita.
Ngapain.
Mama tadi ketemu Nino.
Ngapain mama ketemu Nino?
Ingin bicara sama dia.
Dan mama cuma kasih pandangan mama ke Nino.
Tapi dia marah sekali ke Papa.
Dia bilang kalau Andin dan Roy tidak seperti yang Mama pikir.
Mereka benar berselingkuh.
Dia bilang.
Roy datang ke rumah Nino bawa bunga buat Andin.
tapi dia dia itu
Apa yang
dia itu itu
dia itu itu
dia itu itu
Lagi.
Mama tanya sama kamu.

Gak usah didengerin. Kamu.
Dia bilang mama suruh tanya sama.

Kenapa Nino sangat yakin?
Selingkuh sama Roy.
He wants me to ask you.
Dia minta mama tanya sama kamu.
Ini belum saatnya, Al.
Lo belum bisa kasih tau mama soal Rena.
Sampai lo bisa buktikan semuanya, Al.
Gak usah didengerin, Ma.
Siapa yang mesti mama percaya sekarang?
Mama ingin sekali percaya sama kamu sama Andin.
Punya keyakinan dia sendiri.
Terserah mau dia percaya.
Dia belain istrinya.
Itu udah sewajarnya dia belain istrinya.
Tapi bukan istri yang dulu.
Ya, dia gak pernah percaya sama istrinya.
Kami punya keyakinan kami sendiri.
Dan aku yakin.
Andin gak bersalah.
Makanya kami cari buktinya.
Kami cari buktinya.
Untuk menguatkan semuanya.
Kalau keyakinan kami ini nggak salah.
Makanya aku butuh bantuan mama.
Untuk mama percaya sama aku dan Andin.
Sampai aku dapat semua buktinya.
Aku butuh dukungan mama.
Cuman itu.

dukungan mama aku nggak perlu yang lain
Jadi karena ucapan Mas Nino.
Karena ucapan Mas Nino, Mama kembali ragu.
Kapan sih kebenaran ini akan terbukti?
Ini sangat menyakitkan.
Saat orang yang aku sayangi meragukan kebenaranku dan aku tetap dalam posisi yang gak bisa memberikan bukti.
Ini buat Oma minumannya.
Terima kasih ya, Nak.
Kok kamu yang nganter? Mama ke mana?
Terima kasih ya sayang ya.
Mau minum sekarang?
Nanti aja.
Aku taruh sini ya.
Mau aku panggilin dokter Andi?
Papa keluar sebentar.
Thank you.
Wajar Nino sampai saya yakin itu soal perselingkuhan Andin dan Roy.
Ini semua karena gue tunjukkan hasil DNA palsu Reina ke Nino.
Permisi, Pak Bos.
Andin lagi nangis di halaman belakang, Pak Bos.
Saya permisi dulu, Pak Bos.
Karena yang saya paham adalah bagaimana menjadi kuat.
Bagaimana menjadi kuat seperti batu karang.
Sehingga saat menyaksikan orang-orang tercinta meneteskan air mata.
Saya berdiri tegak menopang mereka.
Enak gak di badan?
Randy sudah datang.
Ayo duduk, duduk, Ren.
Kok mama bisa ketemu kamu?
Enggak janjian, Mama.
Cuma mama tuh gak sengaja ketemu Mbak Kim.
Tadi Mbak Kim tuh yang Mama lihat belanja bulanan sendirian, Ren.
Hebat ya dia.
Padahal dia kan bisa nyuruh supirnya, nyuruh ART-nya, ya kan?
Tapi dia sendiri, Ren.
Itu yang mama kagum dari dia dari dulu.
Kalau Randy, asisten Pak Aldebaran suka main detektif detektifan.
Tapi kalau Mbak Kim ini asisten CEO perusahaan di Rusia.
Kalian gak mau CLBK gitu?
Aduh, kenapa sih mama pakai ketemu Kiki?
Jadi terpaksa pura-pura lagi deh.
Saya nggak bisa lama-lama di sini, Tante.
Soalnya orang rumah belum pada makan.
Ren, kita anterin aja yuk Mbak Kim.
Kasian dia sendirian, Ren.
Mana gak enak badan.
Yuk, anterin yuk.
Enggak usah, Tante.
Mas Randy enggak usah.
Gak usah ngerepotin.
Saya bisa kok pulang sendiri.
Aduh, kan ini mantan terindah.
Jadi gak ngerepotin kok.
Ya kan, Ren?
Ayo kita anterin aja, yuk.
Barang kamu ya?
Mas Randy, nggak usah, nggak usah.
Biar aku aja sendiri gak apa-apa kok.
Aku kuat kok.
Aku udah sehat kok.
Tenang aja, Tante.
Mbak Kim tuh lagi nggak enak badan.
Ren, bantuin loh.
Kasihan perempuan ini lagi gak enak.
Badan. Tante, udah gak apa-apa.
Udah biasa kok.
Udah Tante bantuin juga deh, ayo.
Enggak, Tante udah kuat.
Ayo, aduh banyak begini.
Sedikit aja buat Tante.